Ya, beragam upaya dilakukan untuk memadamkan api di kawasan Riau.
Salah satunya adalah usaha pasukan TNI yang seakan menjadi garda terdepan di kawasan Rimbo Panjang Kampar.
Dalam memadamkan si jago merah.
Pemadaman api dengan menyemprotkan air terus dilakukan di lahan gambut seluas 10 hektar yang terbakar di kawasan Rimbo Panjang.
Puluhan anggota TNI Batalion 132 Bima Sakti, Kampar, bahu-membahu telah berjibaku memadamkan si jago merah selama seminggu ini.
Salah satunya adalah Sersan II Effendi Samosir. Pria yang sudah 15 tahun bertugas ini dengan sigap beraksi.
Demi tugas mulia ini, seminggu pula ia harus rela berpisah dengan keluarga.
Dan tinggal di kawasan gambut.
Suka-suka dukanya ya banyak, Bang.
Dukanya itu yang jelas untuk pulang ke rumah itu jarang lah bang kan.
Untuk mendengarkan suara istri aja payah gitu, apalagi sinyalnya di sini kurang bagus juga.
Kita mau video call pun agak susah gitu bang.
Gimana lagi lah namanya perintah bang, melaksanakan tugas tetap kita laksanakan juga bang.
Pekerjaan ini syarat resiko.
Kepulan asap sesekali masih mengepul dari lahan gambut dan siap mengancam nyawa mereka saat bertugas.
Meski BMKG menyatakan hotspot sudah nihil, namun lahan gambut seakan tak berhenti berkobar.
Sewaktu-waktu saat cuaca panas menerpa dan angin kencang, maka gambut bisa dengan mudah terbakar.
Jadi minimal untuk anggota melaksanakan itu 3.
Saling kontak pandang sesama rekan.
Jadi apabila nanti tidak tahu dia pada saat berjalan, masuk lubang ada satu yang menyelamatkan.
Satu nanti memanggil rekan untuk minta pertolongan.
Pekerjaan anggota TNI ini akan sia-sia apabila aksi pembakaran lahan gambut dan hutan masih marak dilakukan.
Penanganan kebakaran lahan gambut merupakan tindakan yang melibatkan semua elemen.
Baik masyarakat dan pemerintah serta TNI Polri.
Apalagi ada sekitar 1 juta lahan gambut di Riau yang rentan terbakar.
Yudi Yudawan, Riau.